Sidang pra-peradilan kasus makar dan kepemilikan senjata api dengan termohon Kiflan Zen digelar pada Senin siang di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Namun baik Kiflan Zain dan termohon yaitu Kapolda Metro Jaya tidak hadir dalam persidangan ini.
Sempat terjadi perdebatan antara kuasa hukum Kiflan Zen dengan Hakim Tunggal Ahmad Guntur.
Perdebatan terjadi lantaran kuasa hukum meminta agar sidang selanjutnya dilakukan secepatnya, yaitu pada hari Rabu atau Jumat esok.
Alasannya kasus Kiflan Zain tidak lama lagi akan dilimpahkan ke kejaksaan.
Namun hakim bersikukuh sidang selanjutnya akan digelar pada Senin 22 Juli karena padatnya jadwal sidang.
Kasus Kiflan Zain akan memasuki 40 hari perpanjangan penahanan pada tanggal 27 Juli.
Pada tanggal itu berkas sudah harus dilimpahkan ke kejaksaan.
Atas sikap hakim itu, pihak kuasa hukum mengajukan keberatan.
Ia juga berniat melaporkan hakim ke Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dan Komisi Yudisial.
Karena pihak termohon atau kuasa hukumnya tidak mendatangi sidang, maka sidang.
ketua pengadilan negeri jakarta selatan datangi sidang maka sidang ditunda